Nggak punya baju koko yang lain?
Katanya santri teladan.
Tapi cuma punya satu baju koko.
Mana kegedean lagi.
Kayak spanduk pecel lele.
Ustadz Musa yang muantap dan santuy ini jadi penasaran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Biji selasi rasanya enak.
Terima kasih atas bantuannya.
Sama-sama, ditunggu.
Kayaknya aku dihargain banget di sini.
Para Edvian, main yuk. Para Ed.
Aduh.
Biasa aja dong.
Saya lagi bersemangat, Pak Red.
Semangat-semangat kayak ngajak duel kamu, juotos.
Gimana? Apakah
Kiai Rasid sudah siap.
Sudah siap perhatian.
Kita berangkat sekarang.
Ya ampun Wawan, anak Papski.
Kamu kenapa, sayang?
Kok bisa kucing kumel dekil kayak gini?
Gara-gara dibentak sama Pak Ustadz.
Bukannya tadi kamu kaget abis itu jatuh?
Kamu kalau dibentak kenapa jatuh?
Iya, kenapa jatuh?
Jadi gini loh, Pak, awalnya dibentak.
Habis itu Wawan kaget.
Ini sengaja pasti ini ya.
Mau panjang urusan sama RT Pian.
Iya, Pak Redpian.
Tambahkan tuntutan untuk mereka sekarang juga.
Sekarang juga kita menuju ke pesantren Kunanta.
Untuk minta pertanggungjawaban mereka.
Jangan macem-macem kalian.
Aku akan tunjukkan.
Yang mandi di kamar mandi itu.
Pasti si Haikal kan?
Udah, jawab aja.
Aduh.
Ngapain anak bertiga?
Gurih. Ayo siapa?
Habis ngerjain anak baru.
Nggak boleh dong, kasihan. Bukan begitu caranya kalau kita mau kenalan sama orang baru.
Ayo, hidupin lagi kerannya atau nanti Ube marah.
Wawan, ayo. Ini apa tuh ya? Agak jauh sana lo.
Siap nih, Pak Ski. Yaudah, yuk berangkat. Yuk. Tuh, stop, stop, stop, stop, stop. Wah, sembrono.
Ini gimana sih? Masa jalannya kayak gitu, lempeng.
Banget. Tunjukin kesakitannya dong. Kan udah nggak sakit lagi, Papski. Nggak masalah.
Tetap kamu tunjukin kalau kamu kesakitan. Ini penting loh. Terus gimana? Aduh, pakai.
Ditunjukin lagi. Ih, nih ya, kamu sakitnya kayak tadi. Kalau bisa lebay. Gitu loh. Ah.
Hei, jangan main-main gitu, mukanya yang bener kesakitan, teraniaya. Ah, gitu loh. Ini nih.
Oh, ini bagus, bagus. Ini aktingnya luar biasa.

Banget sih anak-anak tadi. Ustadznya aja hormat. Masa santri-santrinya rese?
Kamu belum ke masjid?
Baru mau, Ustadz.
Lah baru.
Ya, nggak ada lagi, Pak Ustadz. Yang tadi kotor.
Jadi kamu cuma punya satu baju koko?
Nggak punya baju koko yang lain?
Katanya santri teladan.
Tapi cuma punya satu baju koko.
Mana kegedean lagi.
Kayak spanduk pecel lele.
Ustadz Musa yang muantap dan santuy ini jadi penasaran.
Jadi gini, Pak Ustadz.
Saya kan ke terminal bawa dua tas.
Nah, yang kedua itu tas koper.
Nah, di dalam tas koper tersebut.
Kopernya ketinggalan, Pak Ustadz.
Pak Ustadz.
Enggak.
Jadi gini Pak Ustadz.
Udah, gak usah dijelasin lagi.
Ustadz tuh nggak ngerti kok bisa itu.
Sampai ketinggalan, sampai hilang begitu.
Ini yang disebut.
cakep banget sih cakepnya
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
Ya.
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
Sampai jumpa.
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz
terima kasih pak ustadz